Able to study independently as well.
Untuk sampai saat ini otomatis warga belum mau PLN lah.
Keterampilan online semakin diperlukan.